At least ada Nino yang mau membantu.
Perasaan gue selalu gak enak tiap liat Rena dekat-dekat sama Panino.
Papa sama mama mendingan pulang aja ya.
Kondisi Andin kan sudah lebih membaik, Andin sudah sadar.
Biar saya yang jaga di sini.
Besok papa sama mama kalau mau balik tinggal datang lagi.
Enggak, Al. Papa belum tenang.
Tapi papa mama kan belum istirahat.
Bu Andin sudah bisa dijenguk ya.
Alhamdulillah kondisinya membaik.
Walaupun belum terlalu signifikan.
Jadi kami bisa masuk sekarang?
Iya boleh, Pak, tapi hanya dua orang saja ya, tidak boleh lebih.
Dan batas kunjungan tetap berlaku.
Terima kasih, dok.
Pak, Ma, silahkan masuk dulu.
Saya nanti nyusul aja belakang.
Andin. Mama.
Papa takut sekali, Nak.
Papa takut kehilangan kamu.
Belum pernah Papa setakut ini dalam hidup Papa.
Allah baik sekali sama Papa. Allah mengabulkan doa Papa.
Papa gak tahu ada rahasia apa untuk kamu dari Allah.
Waktu Rena masuk menjenguk kamu.
Kamu langsung sadar, nak.
Pasti ada hikmah besar dengan semua kejadian ini, sayang.
Kamu anak yang baik.
Dan Allah sayang dan selalu bersama orang-orang yang sabar.
Semoga kamu segera mendapatkan kebahagiaan kamu sayang ya.
Yuk. Yuk, jalan. Rena sayang.
Aduh Nino, thank you ya. Terima kasih sekali udah mau direpotin acaranya Rena.
lima dan tujuh mei tahunnya
Saya lagi sibuk kerjaan. Gak apa-apa kok, Bu. Kebetulan hari ini waktunya.
Agak sedikit renggang karena meeting udah saya.
Punya waktu buat Rena.
Gimana? Kamu udah siap?
Kita harus juara.
Yaudah, kita siap-siap ya.
Selamat pagi, Pak.
Kondisi Bu Andin gimana, Pak?
Alhamdulillah sudah membaik.
Sekarang Andin sudah sadar.
Saya mau pamit ke kantor polisi, Pak.
Mengurus mobil saya yang kemarin dirampok sama anak buahnya Angga.
Sekarang ada di kantor polisi Praja 5.
Kalau Angga benar-benar di penjara ya.
Saya bisa mengurus semuanya.
Saya permisi, Pak.
Tapi takdir kembali mempertemukan mereka. Walau pasti ku terbakar cemburu.
Tapi janganlah kau ke mana-mana. Aku merindu. Bahkan Nino sangat dekat dengan anaknya sekarang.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
Dan kalau Nino tahu kenyataan soal Reina.
Dia pasti akan nyeraiin gue.
Apalagi yang harus gue lakukan?